Dewan Perwakilan Rakyat mengecam Ketua Komisi Perempuan Remaja dan Keluarga Majelis Ulama Indonesia.
Isti Basharoh yang berkunjung ke Tel Aviv dan bertemu dengan Presiden Israel.
Komisi 8 akan segera memanggil Istiba Syaroh beserta pengurus Majelis Ulama Indonesia untuk dimintai keterangan.
Sebelumnya di media sosial beredar foto Isti Basharo bertemu dengan Presiden Israel.
Pertemuan ini memancing kontroversi di media sosial.
Majelis Ulama Indonesia juga bereaksi dengan menyatakan bahwa kehadirannya ke Israel tidak mewakili mereka.
Sedangkan anggota Komisi 8 fraksi PD Perjuangan Hamka Haq berharap jangan sampai kunjungan itu merusak politik luar negeri Indonesia.
Ia menyatakan Indonesia tetap mendukung kemerdekaan dan kedaulatan penuh Palestina.
Indonesia juga tetap memboikot produk Israel yang dibuat di wilayah pendudukan Palestina.
Boykot ini sesuai dengan keputusan dari KTT luar biasa Organisasi Kerjasama Islam atau OKI.
Beberapa waktu yang lalu.
Kalau berangkat secara pribadi, tentu akan mendapat sanksi dari MUI.
Karena tentu harus mendapat izin.
Dan ini pun kalau atas nama MUI, MUI juga harus mendapat izin dari pemerintah.
Sejauh mana sikap pemerintah menyikapi hubungan antara Indonesia dengan Israel.